Kita ke informasi selanjutnya, Kamis pagi artis Elma Theana menyambangi Subdirektorat Resmob Kepolisian Daerah Metro Jaya.
Elma akan memberi keterangan sebagai saksi dalam kasus pemilikan senjata api Gatot Brajamusti, mantan guru spiritualnya.
Elma tiba di Resmob Polda Metro Jaya sekitar pukul 10 lebih 40 menit didampingi kuasa hukumnya Ina Rahman.
Ina mengatakan Elma akan berkomentar setelah memberi keterangan.
Selain itu, Reza Artamevia akan diperiksa sebagai saksi pada Jumat pagi.
Kepala Subdit Resmob Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Metro Jaya, Ajun Komisaris Besar Budi Hermanto menyatakan.
Elma dan Reza diperiksa karena memiliki kedekatan dengan Gatot Brajamusti.